Epidemiolog dari Griffith University Australia, Diki Budiman, menyatakan pandemi COVID-19 di Indonesia secara umum.
Saat ini telah mengalami deselerasi atau pelandaian.
Namun kondisi antar daerah masih belum merata.
Sebagian daerah masih masuk kondisi pandemi, sedangkan sebagian lain telah masuk kondisi endemi dan bahkan terkendali.
Diki Budiman mengingatkan masyarakat agar endemi tidak menjadi target atau tujuan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Sebab kondisi endemi masih berbahaya dan dapat berpotensi meningkat menjadi epidemi.
Serta menimbulkan masalah kesehatan yang berkelanjutan.
Tujuan utama penanganan COVID-19 baik level global maupun lokal adalah menjadi terkendali.
Dengan salah satunya adalah indikatornya tidak adanya kasus selama beberapa waktu.
Salah satu upaya yang disarankan untuk pengendalian kasus COVID-19 adalah
Pada pertengahan tahun ini, yaitu 3 dosis penuh vaksin.
Minimal telah diberikan.
Kepada 70% populasi berisiko tinggi dan 50% dari total populasi.
Kelompok rentan yang terpapar COVID-19 tanpa perlindungan vaksinasi berpotensi.
Memunculkan varian baru yang merugikan pada masa mendatang.
Ini menjadi contoh sangat nyata ya. Sebagai peneliti global security, saya mengingatkan ya bahwa endemik itu berbahaya dan tidak boleh jadi tujuan. Monkeypox itu endemi di Afrika. Endemi di Afrika dan saat ini dia bahkan menjadi epidemi dan bahkan bisa menjadi endemik juga di benua atau negara lain ketika